Untuk mengantisipasi kerumunan dan kedatangan simpatisan Rizieq.
Shihab Polres Jakarta Selatan telah menyiagakan 1.500 tim pengamanan gabungan.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan menggelar sidang perdana pra-peradilan kasus kerumunan Petamburan.
Tim TNI Polri, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan berjaga di sepanjang Jalan Ampera Raya.
Tidak hanya itu, sejumlah kendaraan taktis pun disiagakan.
Polisi akan menutup jalan mulai pertigaan Ampera hingga Jalan Madrasah secara situasional.
Jika terdapat kerumunan simpatisan Rizieq Shihab.
Ya, namun sampai dengan pukul 8 waktu Indonesia Barat,
Pra-peradilan belum ada tanda-tanda kehadiran simpatisan Rizieq Shihab.
Pengamanan perdana sidang pra-peradilan MRS.
Tadi pagi sudah diambil apel dan pelaksanaan plotting, jadi ada 3 titik pengamanan.
Yang pertama adalah di pertigaan, sorry.
Di pertigaan Jalan Madrasah, di pertigaan Ampera, dan di kantor Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sendiri.
Jadi adalah kita mengamankan kegiatan agar jalannya sidang.
Pengadilan pra peradilan ini berjalan dengan aman dan tertib.
Tidak adanya gangguan, tidak adanya kerumunan.
Sehingga yang masuk mengikuti kegiatan sidang adalah memang yang berperkara.